Menteri Investasi tidak pernah bagi-bagi bansos.
Ini mau buka puasa soalnya saya. Di sidang MK nama Bapak disebut-sebut sama Faisal Basri bahwa Bapak salah satu menteri yang mempolitisasi bansos secara vulgar. Apa? Politisasi? Bansos secara vulgar. Menteri Investasi tidak pernah bagi-bagi bansos.
Yang jelas Menteri Investasi tidak pernah bagi bansos.
Dan bukan domain juga mengurus bansos, mengurus investasi.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.